Menteri Olahraga dan Pemuda Indonesia Zainuddin Amali menegaskan tujuan utama diadakannya Pekan Olahraga Nasional di Papua.
Yaitu untuk ajang mencari talenta serta mengeratkan persahabatan antar wilayah sesama anak bangsa.
Persiapan lokasi akomodasi masih dalam proses penyelesaian yang akan dikebut oleh Kementerian PUPR.
Kemenpora telah menyiapkan tim support untuk membantu pelaksanaan Pekan Olahraga Nasional yang nanti akan diadakan di Papua tahun 2020.
Dan optimis acara akan berlangsung dengan baik.
Papua tetap siap melaksanakan itu. Dan progres dari infrastruktur bukan hanya dilakukan oleh pemerintah daerah.
Oleh pemerintah pusat, khususnya Kementerian PUPR, melakukan tugasnya dengan baik.
Dan mudah-mudahan awal tahun, karena ini tinggal beberapa.
Beberapa hari lagi kami akan meninjau secara langsung di tempat-tempat di tiga klaster yang sudah ditentukan.